Ya, memang sekarang ini adalah masa-masanya ya setiap partai, setiap koalisi mencoba untuk merumuskan siapa capres dan juga cawapres yang akan bertarung pada 2019 nanti, pemirsa.
Nah, kalau tadi kita bicara tentang bagaimana Presiden Jokowi ya bertemu dan juga berinteraksi dengan koalisinya.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengaku telah mengantongi nama calon pendampingnya dalam pemilu 2019 nanti.
Ya, hal ini ia nyatakan ketika berkunjung ke kediaman Neno Warisman di Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Kedatangan Prabowo untuk memberi dukungan kepada Neno Warisman atas kejadian pengusiran Neno dari Bandara Hang Nadim Batam.
3 hari setelah penolakan terhadap deklarator tagar 2019 ganti presiden, Neno Warisman, Prabowo Subianto mengunjungi kediamannya untuk memberikan simpati dan dukungan.
Menurut Prabowo, apa yang dilakukan Neno untuk menyuarakan aspirasinya mengganti presiden pada 2019 adalah hak dasar yang dimiliki semua warga negara.
Kita ingin demokrasi yang sejuk, berbeda pendapat biasa, ada yang mau ganti presiden, ada yang mau pertahankan presiden.
Ya, monggo silakan mengganti pejabat biasa, nggak usah dibikin heboh. Ini adalah negara yang dewasa, negara yang beradab. Jadi tidak usah dijadikan masalah yang terlalu tegang.
Ancaman dialami Neno Warisman mulai dari terbakarnya mobil Neno secara tiba-tiba di rumahnya hingga persekusi di Bandara Batam.
Kedatangan Neno Warisman di Batam Sabtu 28 Juli lalu disambut penolakan dari para peserta aksi.
Kedatangan Neno berserta rombongan ke Batam adalah mengikuti kegiatan deklarasi tagar 2019 ganti presiden di Masjid Agung Batam, Minggu 29 Juli 2018.
Neno pun sempat dibawa petugas ke dalam satu ruangan menunggu situasi kondusif. Dikutip dari
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan, dan Ketua Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif.
Nama memang masih belum gamblang disebutkan.
Ijtima Ulama telah menyodorkan dua nama cawapres yang dipasangkan dengan Prabowo.
Dua paket tersebut adalah Prabowo Salim Segaf dan Prabowo Abdul Somad.
Sementara itu, sejumlah kandidat nama cawapres untuk Prabowo juga muncul.
Di antaranya Anies Baswedan, Agus Harimurti Yudhoyono, dan Gatot Nurmantyo.